Kita ke informasi pertama, jaksa penuntut umum menolak seluruh dalil eksepsi terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.
Jaksa menolak karena menilai materi pokok bukanlah ruang lingkup eksepsi.
Sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat dengan terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.
Kembali digelar pada Kamis pagi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agenda sidang pada hari ini adalah mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum atas eksepsi yang diajukan oleh terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo. Lebih lanjut. Dalam materi eksepsi atau nota keberatan
JPU pun menolak seluruh dalil eksepsi dan menyatakan pemeriksaan terdakwa akan tetap dilanjutkan.
Sementara itu, tim kuasa hukum Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi tetap menganggap rangkaian peristiwa dalam surat dakwaan tidak diuraikan secara utuh.
Dan nantinya keputusan eksepsi diterima atau ditolak oleh majelis hakim akan dibacakan.
Dalam sidang putusan sela yang akan berlangsung pada Rabu 26 Oktober pekan depan. Satu, menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan dari.
Dakwaan penuntut umum nomor register perkara PDM 246 garis miring.
tanggal lima oktober dua ribu dua puluh dua
Karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Menyatakan pemeriksaan terdakwa Putri Candrawati tetap dilanjutkan.
Berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara.
Garis miring 10.
Garis miring 2020.
Tanggal 5 Oktober.
Menyatakan terdakwa Putri Candrawati tetap berada dalam tahanan.
Demikian tanggapan penuntut umum atas eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa.
Kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Kamis tanggal 20 Oktober tahun 2000.
Menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa.
Dua, menerima surat dakwaan penuntut.
10 garing 2022 tanggal 5 Oktober 2022 karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Pemeriksaan terdakwa Ferdi Sambo.
Tetap dilanjutkan.
Tanggal 5 Oktober 2020.
Empat, menyatakan terdakwa Ferdy Sambo tetap berada dalam tahanan. Ya.
Yang kita cermati dari yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Itu jelas tetap menurut kami tetap tidak menguraikan peristiwa.
Tidak runtut rangkaian kejadian seperti apa.
Hanya menanggapi secara formil.
Tetapi memang dalam eksepsi itu formil semua.
Tetapi menurut kami harusnya dalam dakwaan itu harus disusun secara cermat, jelas.
Rangkaian atau urutan peristiwa harus betul-betul dirangkaikan.
Sehingga apa yang menjadi perbuatan pidana yang dilakukan oleh masing-masing terdakwa.
Itu bisa kelihatan perannya masing-masing.
Itu menurut kami bahwa di dalam tanggapan.
Itu tetap jaksa tidak konsisten lah dalam merunut dakwaan yang rangkaian peristiwanya seperti apa.
Harus di uraian peristiwanya harus dijelaskan secara utuh sebenarnya.